Ini mau nganter makanan sebentar dan ya Allah. Dan nggak ada.
Bijaksana aja sih, Dan, ya Allah. Saya

Agar kendaraannya tidak diangkut dengan truk petugas.
Karena harus mengantar pesanan makanan.
Petugas bergeming tetap menyita sepeda motor ini.
Lantaran diparkir di bahu Jalan Wahid Hashim Menteng, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Adapun pengemudi ojek ini terus mencoba mempertahankan sepeda motornya.
Dengan naik ke atas mobil petugas. Turun, turun. Gak ada bijaksananya manusia. Bapak emang sering parkir di sini, Pak? Baru ini, Pak. Ini Tapi tahu kalau parkir di sini boleh?
Sebelumnya, petugas yang rutin menggelar razia parkir liar.
Juga mengangkut sejumlah kendaraan yang diparkir di kawasan Pasar Tanah Abang.
Sedikitnya 12 unit.
Sepeda motor yang diparkir sembarangan.
Diangkut ke kantor Sudin Hub Jakarta Pusat.
Untuk kemudian pengemudinya ditilang.
Aksi pengendara sepeda motor melanggar lalu lintas terjadi di Jalan Tol Jagorawi.
Pengendara sepeda motor ini tertangkap kamera pengendara lain.
Melaju di jalan tol Jagorawi.
dari arah Cawang menuju Taman Mini Jakarta Timur Minggu sore.
Warga menduga pengendara sepeda motor ini tidak mengetahui arah jalan.
Dan tidak memperhatikan rambu lalu lintas ataupun petunjuk arah.
Saat hendak memasuki jalan tol Jagorawi.
Pengendara sepeda motor ini akhirnya diarahkan oleh petugas Jasa Marga.
Keluar pintu Taman Mini.
Tim Liputan CNN Indonesia.